Katanya Mel cinta banget sama batu bata.
Tapi malah Mel mojokin batu bata.
Ngapain juga gue mikirin batu bata sama Mel.
Itu kan urusan mereka.
Kenapa sih batu bata gak ngelawan aja?
Menurut gue sih kalau Rizky itu.
Jangan pernah putusin gue ya.
Gue udah mulai gak bisa hidup tanpa lo.
Gue beneran sayang sama lo.
Tergantung apaan sih?
Tergantung lo gak pepetin Vanya atau enggak.
Gue cuma gak suka aja.
Eh, nggak suka itu berarti cemburu.
Lo terus ngakuin kalau lo tuh cemburu.
Gue jadi basah juga nih.
Kalau gitu tanggung.
Eh, gampang itu kalau dingin tinggal peluk gue aja, oke?
Akhirnya Den Rizky pulang juga.
Den Rizky gak apa-apa kan?
Ini handuknya, Den.
Aduh, Bu Lydia.
Aku seneng bener baca WA Bu Lydia.
Kalau Bu Lydia mau pulang sama Den Rizky.
Bu Lydia kenapa?
Saya cuma agak pusing aja.
Aku antar mama ke kamar ya.
Biarin Bibi aja yang nganterin ke kamar, Den.
Aku ke bawah dulu ya.
Aku mau bikinin minuman hangat buat mama.
aku mau bikin ada yang started
Kasian batu bata.
Katanya Mel cinta banget sama batu bata.
Mel mojokin batu bata.
Ngapain juga gue mikirin batu bata sama Mel.
Itu kan urusan mereka.
Batu bata gak ngelawan aja.
Kayak apa yang pernah gue bilang sama Batu Bata.
Ini tuh udah saatnya.
Batu bata nunjukin powernya.
Selain dia pakai untuk ngebully orang yang lebih lemah.
Percuma juga gue mikirin itu.
Mending gue mikirin Rizky.
Pasti dia salah paham banget deh.
Soal gue sama batu bata.
Udah bantuin saya ganti baju tadi.
Rizky mana kok lama banget ya?
Bibi tolong liatin deh ke bawah.
Sebentar ya, Bu.
Sendirian, Rizkynya mana?
Ini, Bu, tehnya.
Aku butuh waktu buat sendiri.
Mama gak usah cari aku.
Aku pergi karena aku masih belum bisa menerima semuanya.
Jaga kesehatan Mama.
Performa kerja Bu Nawang sangat baik, Pak.
Sebulan lebih ini Bu Nawang belum pernah membuat kesalahan.
Mungkin ini satu-satunya cara supaya Nawang jauh-jauh dari aku dan Pak Remon.
Karena keberadaan Nawang di sini bikin aku nggak tenang.
Ada lagi, Pak, yang Bapak butuhkan?
Untuk melakukan PHK di perusahaan ini.
Mungkin kamu bisa cek sesuai peraturan perusahaan.
Kenapa Bapak mendadak ngambil keputusan itu?
Apa perusahaan ini ada masalah, Pak?
Gak ada apa-apa.
Saya cuma ingin melakukan efisiensi aja untuk lebih baik ke jalan perusahaan ini.
Jadi mungkin saya akan melakukan.
Perampingan di beberapa divisi di perusahaan kita.
Saya minta kamu untuk masukkan nama Bu Nawang di dalam list PHK itu.
Karena saya lihat pegawai di bagian administrasi sudah terlalu banyak.
Jadi mungkin bisa kita kurangi sedikit.
Dan saya rasa itu nggak akan mempengaruhi perusahaan ini.
Selamat pagi, Pak Remon.
Kalau begitu saya akan siapkan daftar kandidat karyawan yang akan kena PHK.
Dan saya akan siapkan ke Bapak biar Bapak bisa tinjau kembali.
Kamu boleh kembali sekarang.
Baik, Pak. Permisi.
Pak Remon, silahkan duduk.
Saya harus melakukan itu untuk.
Demi kelangsungan perusahaan.
Mengingat situasi dan kondisi saat ini.
Tapi posisinya Bu Nawang aman kan?
Kalau untuk itu Pak Raymond nggak perlu khawatir.
Posisi Bu Nawang tetap aman.
Akan saya jamin itu, Pak.
Bisa dipastikan ya.